Awalnya Chef Haryo baru akan memulai usaha restoran.
Namun karena pandemi yang melanda, usaha tersebut berubah bentuk menjadi usaha catering.
Berpengalaman membuka dapur-dapur umum di daerah-daerah bencana.
Chef Haryo tergerak untuk membuka dapur umum yang membagikan makanan bagi tenaga medis di 25 rumah sakit di Jabodetabek.
Sekitar 3.000 kotak makanan dibuat dan didistribusikan setiap harinya.
Salah satu relawan mengaku ingin turut berperan membantu para tenaga medis.
Yang berada di garda terdepan penanggulangan virus corona dengan menjalankan tugasnya sebagai juru masak.
Saya sangat antusias sekali dan bangga bisa berkecimpung dan bisa membantu pemerintah.
Dalam rangka menangani COVID-19 ini buat para medis yang di rumah sakit.
Chef Haryo sendiri mengaku mendapatkan banyak bantuan dari berbagai pihak.
Dalam membuka dapur umum ini.
Chef yang sempat meniti karir di Amerika Serikat ini mengatakan.
Semua pihak yang ingin membuka dapur umum untuk betul-betul memperhatikan kualitas dapur mereka.
Menurutnya, dapur yang disiapkan harus sesuai dengan spesifikasi yang dibutuhkan untuk menyediakan makanan secara massal.
Saya menyarankan kepada instansi yang kuat ya secara finansial yang punya backup dana ini.
Mereka harus serius mengajak kami-kami ini yang profesional.
Yang mengerti kebutuhan dapur bencana.
Apa yang dilakukan Chef Haryo merupakan salah satu contoh gerakan sosial.
Yang diinisiasi oleh seseorang yang telah lama berkecimpung di bidang tersebut.
Sehingga kualitas bantuan yang dihasilkan dapat terjaga dan dipertanggungjawabkan.